PT KAI tengah melakukan modifikasi interior kereta beserta kursinya di bengkel kereta Balai Yasa Manggarai, Jakarta Selatan.
Melalui modifikasi ini, jumlah kursi yang sebelumnya berkapasitas 80 menjadi 72 tempat duduk sehingga memberi ruang yang lebih luas bagi para penumpang.
Selain itu, modifikasi juga dilakukan pada toilet sehingga menjadi lebih rapi dan nyaman.
Saat ini ada 512 gerbong ekonomi kereta api jarak jauh yang rencananya akan dimodifikasi secara bertahap. Pak Irwansyah, sejauh ini sudah ada berapa gerbong yang dimodifikasi, Pak? Yang sudah kami lakukan refurbish itu sebanyak 4 gerbong yang produksinya kurang lebih 1 bulan. Jadi memakan desain kurang lebih 4 bulan sebelumnya, dan untuk produksi sampai seperti ini itu 1 bulan insya Allah selesai. Nah, ini kan
Memang ada rencana untuk memodifikasi sebanyak 500 sekian gerbong secara bertahap begitu. Kira-kira menurut Bapak akan memakan waktu berapa lama nih, Pak?
Kalau satu gerbong memakan waktu satu bulan.
Kalau untuk masalah produksi, kita kapasitas kita dalam satu tahun itu bisa 60 sampai 80 kereta.
Pak Irwansyah, penasaran? Kita coba langsung duduk aja boleh?
Nah, ini nih yang dalam posisi berhadapan ya Pak ya berarti ya.
Nah, Pak Irwansyah, ini memang beda banget ya dari bentuk kursi.
Kita ngomongin tentang jarak kaki dulu nih.
Kita duduk berhadapan, lututnya nggak kena nih.
Nah, kalau dari kursinya sendiri nih Pak Irwansyah, desainnya itu seperti apa sih?
Apa yang membedakan dari kelas ekonomi yang lama?
Ada kalau kursi ekonomi yang lama kan lurus ya datar.
Terus tidak ada pembatas.
Dan ini ada yang beda.
Kalau ngelihat orang mirip Kapten Sid, itu bukan Kapten Sid.
Ini kami kasih pembeda ini.
Ini ada perbedaan ini.
Karena penumpang kalau di kursi lurus datar.
Itu bisa bersinggungan dengan penumpang sebelahnya.
kalau ketiduran ya pak ya
Betul, kalau ketiduran.
Nah, itu kami segala yang diminta masyarakat itu jadi bahan masukan kami sehingga kami mendesain seperti ini.
Ini murni desainnya dari kami.
Jadi termasuk gini.
Penumpang, ini kepala, kita kasih pembatas.
Kalau di kereta sebelumnya itu hanya di sampai leher ya.
Pada tahap awal, PT KAI berencana memodifikasi 10 gerbong kereta api jarak jauh ekonomi.
Untuk kemudian dioperasikan di jalur yang banyak diminati penumpang.
Seperti Stasiun Senen menuju Yogyakarta, Semarang, Surabaya, atau Solo.
Terkait dengan tarif, tentu ini akan menjadi kajian kami ya.
Artinya ya tidak menutup kemungkinan nanti ada penyesuaian tarif.
Tapi sekali lagi ini masih akan dikaji lebih lanjut, Mbak.
Nanti kajiannya kita akan tetap mengakomodir masukan-masukan dari masyarakat ya.
Tentu kita akan melihat demand-nya seperti apa ya terkait tarif tersebut.
Saat ini 4 gerbong yang sudah diperbarui belum beroperasi.
Modifikasi ini diharapkan bisa meningkatkan pelayanan penumpang di kelas ekonomi agar mereka merasa lebih nyaman saat naik kereta api jarak jauh.
Nah, ini kalau misalnya kita ceritanya naik kereta api jarak jauh,
Saya udah capek ngobrol sama keluarga, sama temen.
Saya mau privacy, mau duduk sendiri.
Saya putar ya Pak ya. Ya.
Nah, jadi kalau misalnya udah capek ngobrol, pingin tidur aja, apalagi kereta api yang jaraknya jauh ya.
Bisa langsung putar untuk mendapatkan privacy.
Karmel Mursalim, Wahyu Ramadan, Jakarta.